Di bulan Ramadan 1441 Hijriah kali ini,
Pereina yang berusia 7 tahun mulai berpuasa penuh.
Padahal Ein, begitu biasa dia dipanggil,
Belum wajib melaksanakan puasa.
Karena belum memasuki masa akil balik.
Bisa berdoa sebelum berbuka.
Nanti semoga bisa dikabulkan.
Selama masa pandemi COVID-19, Ain tidak keluar rumah.
Untuk mengisi ibadah puasa Ramadan.
Anak sulung dari tiga bersaudara ini.
Melakukan berbagai macam kegiatan bersama keluarga.
Di antaranya mengerjakan tugas sekolah secara online.
Melancarkan bacaan Al-Qur'annya.
Dan bermain bersama kedua adiknya.
Namun yang paling disukainya adalah membantu ibunya memasak di dapur.
Bagi Ain, puasa kali ini memang terasa berbeda.
Udah sampai maghrib waktu itu.
Cuman sampai.
Susah nggak puasa sampai maghrib?
Harus bersabar dan menahan amarah.
Orang tua tidak pernah menargetkan Ein dalam berpuasa.
Namun proses berpuasa Ain memang meningkat dari tahun ke tahun.
Sebenarnya kalau secara puasanya sih nggak ada, yang dikhawatirkan kalau dia kecapean.
Untungnya sekarang kan lagi banyak di rumah aja.
Lagi social distancing.
Jadi dia nggak terlalu capek juga.
Lumayan fit badannya sih.
Secara asupannya yang penting banyak cairan kan.
Dilengkapi aja kebutuhan gizinya.
Seperti serat, buah, sayur sih harus selalu ada, diusahakan.
Agar anak terjaga kesehatannya selama berpuasa,
Orang tua harus memerhatikan asupan gizi dan nutrisi makanan.
Saat sahur dan berbuka puasa.
pada waktu berbuka puasa

Yang dapat meningkatkan kadar gula dengan cepat dalam waktu singkat.
Contohnya kentang, nasi, dan roti.
Makanan dengan indeks glikemik rendah.
Yang dapat mempertahankan kadar gula darah lebih lama.
Dianjurkan dikonsumsi saat sahur.
Contohnya makanan indeks glikemi rendah.
Adalah beras merah, ubi, kacang, dan pisang.
Meski terjadi perubahan pola makan dari 3 kali menjadi 2 kali sehari pada saat berpuasa,
Namun anak-anak tetap disarankan untuk makan dengan porsi yang normal.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.